Ya, sudah terhubung bersama kami salah satu sineas Indonesia yang sudah merambah internasional, Livi Zheng.
Selamat, saya nggak tahu sih sekarang lagi di Korea Selatan ini waktunya jam berapa ya, Livi?
Ya, saat ini sedang di Korea Selatan. Oke, selamat malam. Saya baru dapat informasinya nih.
Livi lagi di Korea Selatan ada acara apa ya kalau boleh tahu?
Saya besok menghadiri premier film Bali Beast of Paradise.
Film yang saya sutradarai yang sebelumnya sudah tayang di bioskop-bioskop Amerika.
Besok premier, mulai April tayang di bioskop-bioskop di Korea, jaringan Lotte.
Wow, congratulations ya sebelumnya, Livi.
Oke, ini kan hari ini adalah hari perfilman Indonesia nasional ya. Thank you.
Saya boleh tanya, Livi, bagaimana tanggapannya, perspektifnya tentang perfilman Indonesia saat ini?
Menurut saya perfilman Indonesia saat
Ini bagus ya. Jadi saya juga cukup banyak lihat film-film lokal itu bagus juga.
Banyak yang udah menang festival, so I'm very happy about this.
Dan saya lihat di Indonesia tuh banyak sekali talent dan kita negara keempat terbesar ya secara populasi.
Oke, dan Livi juga sudah pernah bekerja dengan industri film, baik di Indonesia maupun juga internasional nih.
Apa yang benar-benar membedakan bekerja sama antara mereka?
Jadi kalau untuk di Amerika itu biasanya yang membuat film itu kan production house.
Jadi saya di hire oleh production house untuk menyutradarai film.
Nah, begitu film itu selesai, kita berikan ke distributor.
Nanti distributor yang mendistribusikan dan marketing.
Nah, kalau di Indonesia ini saya lihat di production house itu.
Yang membuat film, yang mencarikan funding, yang mendistribusikan, juga memarketingkan.
Seperti itu. Jadi industrinya beda banget. So when I first
Jadi sampai sekarang aku masih terus belajar juga gitu karena.
Harus bisa lebih multi talent kalau di Indonesia gitu.
Karena harus banyak aspek yang kita harus handle.
Indeed, harus banyak skill yang dikuasain ya.
Oke, Livi, saat ini kan perfilman Indonesia sudah mulai dilirik ke dunia.
Atau ke internasional ya.
Seperti kalau mungkin bisa kita ingat-ingat ada The Raid.
Terus Marlina si pembunuh dalam 4 babak.
Nah, kalau menurut Livi sendiri, bagaimana kans persaingan untuk sineas?
Juga tim kreatif serta aktor-aktor Indonesia.
Dan juga aktrisnya di mata internasional ke depannya.
Mungkin ada yang perlu diperbaiki atau perlu ditambahi mungkin biar lebih baik lagi?
Kalau saya sebelumnya udah syuting beberapa film di Indonesia kerjasama dengan talent-talent dari Indonesia. So I think di Indonesia tuh banyak sekali talent ya.
Dan saya lihat.

Di dunia internasional memang banyak banget persaingan gitu.
Tapi I think sebagai orang Indonesia, sebagai film Indonesia, kita bisa bersaing di luar sana.
Tapi kalau yang saya lihat dari saya kan suka traveling ke beberapa negara juga.
Mempelajari industri film juga. Itu yang di Indonesia tuh.
yang kurang yang kurang saya lihat adalah film film indonesia

Jadi I think it would be better kalau setiap kabupaten ada layar.
Even mungkin bioskopnya nggak semua misalnya yang 200 seat atau 500 seat.
Kayak di Amerika itu ada bioskop, mungkin bioskop yang
Mungkin seatnya cuma 30.
Nah, I think it would be much better if setiap kabupaten ada bioskop, even yang nggak terlalu gede.
Jadi untuk minat untuk para penduduk di Indonesia.
Ini dari 34 provinsi semuanya merata ya.
Oke, Livi, berikutnya nih, ada pesan nggak untuk sineas muda yang tidak hanya sedang ya,
Tapi juga yang baru mau merintis karirnya di dunia perfilman.
Kalau pesan saya sih seperti halnya seorang atlet ya.
Kita sebagai filmmaker harus terus latihan, kita harus setiap hari latihan.
Karena dengan begitu kita terus mengasah skill kita.
Jangan kita menunggu budget.
Karena if we would wait for budget, maybe sampai 10 tahun ke depan juga belum tentu bisa nyelesain satu project gitu loh.
So I think harus kayak Nike, just do it gitu.
Jadi even saya sekarang setiap hari juga self latihan, saya ngambil foto.
Itu kan bisa dengan handphone, bisa dengan kamera DSLR.
Dan kalau di bidang film tuh pasti banyak banget rejection.
Kayak film pertama aku kan ditolak 32 kali.
Terus banyak banget penolakannya ya.
Terakhir Livi nih kan sedang promo ya untuk film, kemudian juga karya Livi yang terbarunya.
Mungkin bisa ada bocoran untuk kita bercerita tentang apa.
Terus mungkin behind the scene dan produksinya seperti apa?
film terbaru saya
Film terbaru saya judulnya Bali Beats of Paradise.
Adalah ceritanya tentang sebuah kisah inspiratif tentang pemain gamelan asal Bali.
Yang sekarang sudah menjadi guru besar di Amerika, namanya Pak Wensen.
Jadi dalam film ini kita mengikuti perjalanannya, struggle-nya.
Sampai bagaimana beliau bisa sukses, sampai dia juga sacrifice.
Dia meninggalkan keluarganya di Indonesia selama beberapa tahun untuk menyebarkan gamelan di Amerika.
Jadi sekarang itu di Amerika gamelan sudah diajarkan di Harvard, di MIT, Berkeley, di UCLA.
Dan di Amerika pun itu film seperti film Avatar karya James Cameron memakai gamelan.
TV series Star Trek juga memakai gamelan.
Lalu game Nintendo Mario Brothers juga pakai gamelan.
Jadi gamelan tuh sebetulnya sudah mendunia gitu.
Tapi saya tuh sedihnya kalau di Amerika tuh masih banyak yang belum tahu Indonesia.
Masih banyak yang belum tahu gamelan.
Walaupun mereka tahu Avatar, mereka tahu Star Trek. Jadi.
Makanya saya merasa harus ada ini film yang tentang gamelan untuk supaya orang tuh tahu.
Oh, ternyata di balik film Avatar, di balik TV series Star Trek.
Itu adalah alat musik Indonesia tradisional, gamelan.
Makanya saya dengan Konsulat Jenderal Republik Indonesia di Los Angeles waktu itu bersama-sama memulai.
Untuk membuat film Bali Beast of Paradise.
Yang sebelumnya adalah juga konser gamelan di LA.
Mungkin bisa dilanjutkan lagi ceritanya.
Udah tayang di bioskop-bioskop Amerika bulan November.
Nanti di Korea bulan April.
Dan nanti di Indonesia rencananya bulan Juli.
Oke, kita baru bisa mendapatkan sekelumit dari Bali Beats of Paradise itu pada bulan Juli mendatang ya, Livi ya berarti?
Baik, terima kasih atas informasi dan juga ceritanya.
Livi, senang sekali bisa berbagi dengan
Congratulations dan semangat ya sekali lagi terkait dengan karir perfilman dan juga sinematik Anda.